Aksi brutal geng motor kembali meresahkan warga Depok, Jawa Barat.
Puluhan remaja anggota geng motor melakukan aksi pencurian dengan menggunakan senjata tajam Sabtu dini hari.
Tindak kejahatan tersebut terekam kamera CCTV.
Video ini adalah rekaman aksi pencurian yang dilakukan belasan remaja geng motor.
Di sebuah toko busana di Jalan Sentosa Raya, Depok, Jawa Barat.
Kejadian tersebut terjadi pada Sabtu dini hari saat penjaga toko sedang membereskan dagangan.
Para remaja pria dan wanita itu terlihat menggunakan senjata tajam untuk mengancam korban.
Selanjutnya mereka menjarah pakaian di dalam toko.
Usai melakukan pencurian, para pelaku melarikan diri.
Menurut Kapolres Depok AKBP Didik Sugiarto, dari hasil olah tempat kejadian perkara,
Total kerugian mencapai Rp14 juta.
Kini, aparat Polresta Depok tengah menyelidiki keberadaan geng motor tersebut.
Beresin patung ini. Terus? Nah, pas saya nengok, weh orang banyak di sini. Ya udah saya lari. Teman saya mau bangun teman. Terus mereka ngambil yang di mana aja? Yang sini aja, sebelah sini, sebelah sana, sebelah sini. Diambil semua. Kalau lempar tabung gas Kalau lempar tabung gas ke sana. Nah, kalau minuman ini baru ke sini. Ke sini dilemparin ke sini. Bawa apa aja sih mereka?
Ya bawa barang-barang yang tajam.
Ada ceweknya nggak?
Ya itu celurit kayak samurai. Gitu.
Kira-kira nyampe lah 5 orang atau 6 orang.
Yang bawah saja.
Ya, Eva Beranda.
Ya sambil ngancam dia.
Pakai barang itu.
Dari hasil olah TKP diidentifikasi telah terjadi pencurian.
Sekelompok orang dengan sasaran mengambil beberapa pakaian.
Ada celana panjang, ada celana pendek.
Tim sudah melakukan olah TKP dan sudah mengidentifikasi beberapa pelaku.